Misteri pembunuhan disertai mutilasi terhadap R warga Solo perlahan terungkap.
Polisi menelusuri sepeda motor korban yang hilang.
Diduga sekarang digunakan oleh pelaku pembunuhan.
Sebelumnya peristiwa temuan potongan tubuh yang ada tanda berupa tato naga.
Menggegerkan warga Sukoharjo, Jawa Tengah.
Kita berbincang sekarang dengan Kapolres Sukoharjo AKBP Sigit.
Pak Sigit, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Sigi, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Sigit, apakah ada temuan mengarah ke pelaku yang semakin kuat?
Jadi saya sampaikan dari Polres Sukoharjo dan Polda.
Itu selalu koordinasi dan selalu kolaborasi.
Dan saat ini juga dari anggota dari Polda dengan dari Sukoharjo masih di lapangan, Mbak.
Tentunya dari hasil.
Hasil penyelidikan bahwa mendapatkan fakta bahwa korban memiliki sepeda motor.
Bahwa korban memiliki sepeda motor.
Dan diketahui beberapa saksi yang kita interogasi.
Dan yang kedua juga saya sampaikan, sepeda motor yang dibeli korban itu dengan cara membelinya itu dengan kredit.
Dan meminjam KTP kepada.
Kemudian atas nama korban.
Namun demikian sampai sekarang.
Sudah lunas informasi dari.
Saksi dan temannya.
Juga sedang dalam.
Dari anggota yang
Di lapangan. Sampai malam ini juga.
Anggota dari Polda dengan.
Polres Sukoharjo masih bekerja.
Sampai malam ini.
Artinya pengguna sepeda motor.
Pembunuhan ini belum ditangkap.
Gitu ya, Pak? Jadi belum ada.
Namun kita masih dalam.
Maupun pendalaman. Pengawasan.
Dan pendalaman. Ya. Baik.
Jadi kita juga dari Polda.
Koordinasi dengan.
Sukoharjo saat ini juga masih berada.
Dan tentunya dari.
Dari Sukoharjo juga sampai saat ini juga.
Masih sebar lebar.
Untuk anggota berada di lapangan.
Oke, baik Pak Sigit, kalau
Awal, sudahkah ada
Dugaan pelakunya apakah
Satu orang atau lebih dari satu orang?
Jadi saat ini.
Hasil penyelidikan, kenapa
Kita agak sedikit lama?
Karena bagaimana ini menentukan.
Identitas korban. Terus.
Kemudian dengan beberapa.
Dan semua barulah.
Laki-laki 50 tahun.
Diikuti dengan sidik jari.
Sebelah kanan juga hasilnya.
M. Dan ini juga.
Telah kita identifikasi.
Barulah kita menginjak.
Ke yang Mbak sampaikan tadi.
Oke, kemarin beberapa
Waktu lalu sudah.
Pengambilan sampel DNA.
Dari salah seorang keluarga.
Atau ayahnya. Apakah kemudian
Ada hasil kecocokan dari situ?
Dengan dari Krim Om.
Dan bersama-sama saya juga.
Itu ada ditemukan.
Dan tentunya dari hasil.
Darah manusia bukan.
Darah hewan atau seperti apa.
Namun untuk hasil dari lapor saat ini.
Masih belum keluar, Mbak.
Tentunya bersamaan itu juga.
Polda dengan Polres Sukoharjo saat ini.
Pendalaman. Jadi semua.
Dan pakai metode.
Semuanya kita juga.
Saat ini juga masih.
Menunggu perkembangan selanjutnya karena.
Sepertinya memang tim masih.
Terus berusaha mengejar.
Jadi juga belum bisa memberikan keterangan lebih banyak.
Kapolres Sukoharjo, terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah bergabung. Terima kasih, Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.